Selanjutnya, saudara, tempat judi sabung ayam digerebek oleh polisi.
Para pencuri pun langsung berhamburan berupaya melarikan diri sampai terjun ke sungai.
Berkali-kali polisi melepaskan tembakan ke udara saat melakukan penggerebekan judi sabung ayam di Kelurahan Talion, Kecamatan Rembon, Tanah Toraja, Sulawesi Selatan pada Kamis siang.
Mengetahui kedatangan polisi, para penjudi pun langsung berusaha kabur.
Bahkan beberapa di antaranya terjun ke sungai untuk menghindari kejaran petugas.
Penggerebekan dilakukan setelah pihak kepolisian menerima laporan dari masyarakat.
Seluruh pelaku berhasil kabur, tapi polisi sudah menyita barang bukti.